Apa kalian sudah menjalankan
Para warga sudah kami hasut.
Tejo dan orang asing itu.
Mungkin sekarang sudah babak belur.
Aku. Kalau sekarang bagaimana, Ki?
Orang asing itu berhasil melarikan diri, Ki.
Mereka bisa membuat kita semua jadi patung.
Kalau jadi patung.
Kenapa sampean itu bisa di sini?
Kita harus mencari cara lain.
Untuk melenyapkan mereka.
Pak.
Bangun, Pak.
Ayo, bangun, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Ada apa ini? Mataku, mataku, Tuan. Coba saya.
Coba dibuka pelan-pelan, Pak.
Terima kasih Tuhan.
Bagaimana Bapak matanya bisa seperti ini?
Ini akibat pasang susuk, Tuan.
Benar, Kanjeng Sunan.
Pasang susuk itu harus.
Terus dilakukan sebulan sekali.
Maka bagian tubuh yang dipasangi.
Akan menjadi bengkak.
Bahkan bisa menjadi cacat, Kanjeng Sunan.
Saya harus bekerja keras.
Setiap bulannya, Kanjeng Sunan.
Pasang susuk itu akan menjadikan keburukan.
Buat para pemakainya.
Apa yang harus kita lakukan, Tuan?
Untuk membuat warga.
Mau meninggalkan Susuk.
Ya sudah, Pak.
Kami jalan dulu.
Terima kasih Tuan sekali lagi, Tuan. Iya, sama-sama.
Terima kasih, Tuan.
Berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan tidak mengulangi perbuatan kamu.
Simpan saja buat keperluan sampean.
Terima kasih, Tuan.

Benar, saya tidak bohong.
Jadi orang asing itu.
Membuka tempat pengobatan.
Untuk korban susu.
Benar, Ki. Saya tidak bohong.
Hari ini sedikit orang yang pasang susuk.
Aku harus menghentikan mereka.
Kita serang tempat itu.
Iya, waalaikumsalam.
Tidak pernah ada kata kapok buat kamu.
Aku sudah muak.
Semua alasan kamu.
Pergi dari sini.
Atau kamu akan tahu sendiri.

Saya tidak bisa meninggalkan kampung ini.
Sebelum masalah di kampung ini selesai.
Tidak semudah itu kamu bisa mengalahkan aku.
Sekarang aku punya senjata.
Ke mana Mas Tejo?
kita mau kemana pak eni
Mana Pak ini? Jangan banyak tanya.
Kenapa kamu tega kepada aku, Pak ini?
Aku cuma sayang sama kamu, Raini. Raini. Ayo cepat. Ikut aku. Mau dibawa ke mana, Kang? Udah, diam aja. Kang, mau dibawa ke mana saya, Kang? Ampun. Ayo ikut. Ikut. Kang, jangan. Ikut. Mau apa kamu?
Orang asing yang sangat hebat.
Dan dia berusaha.
Menyadarkan orang.
Orang kampung untuk tidak mau.
Kamu harus menumbalkan istrimu untukku.
Baiklah, aku setuju dengan syaratmu.